Selamat malam, Anda menyaksikan AFD Now, saya Alvito Dinova Gintings.
Dan malam hari ini kita akan berbincang tentang indahnya hari kemenangan.
Idul Fitri bagi umat Muslim adalah masa di mana berbagai penghargaan setelah upaya dan jerih payah dilakukan selama sebulan penuh mendapatkan hasilnya.
Dan apa sebenarnya makna serta hikmah Idul Fitri tahun ini bagi Muslim Indonesia?
Satu tahun lagi akan ada tahun politik, akan ada kontes politik nasional untuk menentukan siapa pemimpin.
Memimpin kita 5 tahun ke depan.
Kita mundur satu tahun belakangan, selain bicara soal isu toleransi dan keberagaman.
Kekerasan mengatasnamakan agama juga terjadi di beberapa tempat.
Bahkan sudah masuk ke ranah atau tempat yang seharusnya menjadi wahana akademik di dalam kampus.
Untuk membicarakan masalah dan perihal ini,
Kita akan berbincang dengan narasumber-narasumber istimewa kita.
Yang pertama, Profesor Dr. Nasaruddin Umar MA, Imam Besar Masjid Istiqlal.
Kemudian Profesor Dr. Oman Faturahman M. Hum, Guru Besar Fakultas Adab dan Humaniora Islam UIN.
Sekaligus staf ahli Menteri Agama.
Dan Kiai Haji Zaitun Rasmin, Ketua Umum Wahdah Islamiyah.
Assalamualaikum Bapak-bapak.
Kita bicara soal hikmah secara umum dulu barangkali, Prof. Nasar.
Apa hikmah dan makna Idul Fitri yang paling berarti buat kita, bangsa Indonesia di tahun ini?
Makna lokalnya Idul Fitri di Indonesia itu mudik.
Mudik ke kampung halaman rohani dan mudik ke kampung halaman biologis.
Kita tahu ya bahwa setiap kali ada Hari Raya Idul Fitri dari seluruh Indonesia itu suatu tradisi yang sangat-sangat luar biasa.
Mungkin tidak pernah kita lihat di dalam negara lain.
Tradisi mudik ini pulang ke kampung halaman.

mereka ingin menyaksikan rumah mana lekup lekupnya seperti apa yang pernah melahirkan dirinya di tempat itu
mereka ingin bersilaturahim dengan orang tuanya atau keluarga terdekatnya
jadi dalam suasana seperti ini mereka ingin menyaksikan rumah mana lekup lekupnya seperti apa yang pernah melahirkan dirinya di tempat itu
jadi dalam suasana seperti ini mereka ingin menyaksikan rumah mana lekup lekupnya seperti apa yang pernah melahirkan dirinya di tempat itu
jadi dalam suasana seperti ini mereka ingin menyaksikan rumah mana lekup lekupnya seperti apa yang pernah melahirkan dirinya di tempat itu
Dalam setahunan itu seperti ada yang kurang dalam hidupnya.
Ini sebuah tradisi ya, boleh dianggap positif tapi mungkin juga ada sisi-sisi konsumtif negatifnya yang bisa ditonjolkan.
Tapi kalau saya sih melihat in general ya, insya Allah lebih banyak maslahatnya ketimbang mudaratnya.

Terlalu lama tinggal di Jakarta atau di ibu kota, nggak pernah dicuci dengan spiritualitas.
Pulang kampung mudik, merasakan suasana kebatinan daerah kampungnya.
Ya itu saya khawatir nanti itu perilakunya akan menjadi kasar dan apa ya, terlalu kota oriented gitu ya.
Padahal suasana desa itu kita perlukan dalam batin kita.
Nah, mudik rohani, kita akan tahu bahwa fitr itu biasa juga berarti fitrah, kembali ke jati diri kita yang sejati.
Jangan lupa, kita itu kan sebetulnya makhluk surgawi.
Kakek nenek kita Adam Hawa itu kan diciptakan di surga, lalu kita turun jatuh dari langit kebahagiaan turun ke bumi penderitaan.
Nah, untung ada Quran, itu berfungsi surat undangan sekaligus tiket pulang kampung ke sana itu.
Kalau kita diajak pulang ke sana kan.
Kayaumi waladathu, kita kembali semakin kecil dosa dan semakin kurang kesalahan yang kita lakukan termaafkan.
Maka kita akan melejit naik kembali ke atas.
Jadi ini saya maknai Idul Fitri ini satu sisi kita mudik ke kampung halaman biologis kita.
Atau seperti berjubel-jubel tuh ya, kita lihat satu dua terakhir ini kita lihat bagaimana sibuknya seluruh pihak ya mengatur mobilitas masyarakat pulang kampung ya kan.
Tapi pada saat yang bersamaan juga kita akan menyaksikan bagaimana syahdunya seseorang itu mudik ke kampung halaman rohaninya setelah ditempa selama sebulan penuh. Mudah-mudahan penempaan sebulan penuh dalam bulan Ramadan ini.
Ramadan artinya menghanguskan, menghancurkan, menghancurkan, menghanguskan seluruh dosa-dosa masa lampaunya.
Sehingga enak, tenang, melejit naik pulang ke kampung halamannya di atas.
Jadi Idul Fitri makna lahiriahnya adalah kita banyak mudik, silaturahim di kampung, dosa horizontal kita insya Allah mudah-mudahan saling memaafkan.
Tapi kita juga mudik ke kampung halaman rohani kita. Mudah-mudahan dosa vertikal kita dengan Tuhan juga sudah termaafkan dalam bulan suci Ramadan.
Kita bicara dalam konteks sosial barangkali ya, Prof. Oman. Saya panggil Kang Oman saja.
Apa yang disampaikan hikmah dari Prof. Nasar itu menyejukkan, tapi kita juga tidak bisa menutup mata tentang kondisi yang terjadi sekarang.
Kekhawatiran apakah Islam itu sebagian Islam destruktif gitu loh kecenderungannya.
Soal isu soal toleransi dan juga radikalisme.
Studi yang diperoleh di UIN mengkhawatirkan sebenarnya, bisa dijelaskan?
Ya, pertama tentu saja saya ingin melihat dulu bahwa ini dalam rangka Idul Fitri ini kita kan selesai menjalani satu ibadah yang sangat menekankan as-sabr, kesabaran.
Asyam, as-saum itu kan di dalam Al-Quran itu kan mencerminkan bukan hanya.
Puasa dari makan dan minum.
Karena asyam itu juga bermakna sabar. Itu yang sangat ditekankan.
Nah, kita selama bulan suci Ramadan itu sudah dilatih kesabaran.
Lalu pada Idul Fitri ini saatnya momentum buat kita untuk
Mengaktualisasikan dalam jangka yang lebih panjang setahun kesabaran itu.
Dalam konteks bersosial.
Saya melihatnya.
Bahwa kesabaran ini sangat penting sekali, terutama menjelang tahun politik.
Sekarang dan tahun depan.
Karena sering kali satu gesekan itu dimulai dari media sosial, sering kali.
Itu dilihat dari perspektif tarik-menarik berbagai kepentingan.
Sehingga memunculkan intoleransi begitu.
Nah, saya melihat kesabaran dalam bermedia sosial itu juga.
Merupakan buah dari berpuasa kita sebetulnya.
Bagaimana kita tidak dengan mudah menuliskan di Twitter mungkin atau di media sosial yang lain.
Qauluzur kalau istilah hadis Rasulullah SAW.
Jadi perkataan yang buruk, bisa juga kan hoax, gambar yang fitnah gitu ya.
Karena studi yang dilakukan oleh Pusat Pengkajian Islam dan Masyarakat di UIN Syarif Hidayatullah Jakarta tahun lalu.
Itu memang melihat bahwa.
Intoleransi itu awal sebetulnya dari munculnya sikap-sikap yang radikal.
Koreksi saya kalau saya salah, tapi Islam sesungguhnya adalah agama yang paling toleran seharusnya.
Gimana menurut Anda?
Itu tidak diragukan oleh siapa pun.
Ya, sebab selain konsep yang begitu jelas ya.
Tentang konsep toleransi Islam dalam Quran dan hadis.
Sejak dari awal ayat-ayat turun sampai ketika Islam begitu kuat ya.
Tetap ajaran toleransi itu begitu menonjol.
Sehingga orang tidak bisa menuduh kita toleran hanya karena kita lemah.
Jadi Qul ya ayyuhal kafirun itu turun di Mekah.
Tapi di surah Al-Mujadalah yang
La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum.
Yang sangat monumental dalam toleransi itu di Madinah turun. Ya.
Artinya di saat umat Islam begitu kuat di akhir-akhir.
Kerisalan Nabi Muhammad SAW.
Nah, selain secara konsep, juga prakteknya.
Ya, 14 abad umat Islam sudah menunjukkan itu.
Kalau ada akhir-akhir ini ya yang dikesankan.
Tidak toleran, ini sebetulnya dipengaruhi oleh banyak faktor.
Memang salah satu faktornya adalah pemahaman yang sempit.
Ya, terhadap teks-teks agama ya.
Tapi di sana banyak sekali ya.
Dan salah satu yang tidak bisa kita lupakan.
Bahwa ini tidak terlepas daripada persoalan global.
Ya, kan kalau masyarakat internasional sudah hampir.
Hakul yakin bahwa ISIS itu dibuat oleh Amerika.
Sesuai pengakuan Hillary Clinton.
Artinya menggambarkan yang kecil-kecil itu.
Boleh jadi juga dibuat atau implikasi daripada konspirasi global itu. Ya.
Jadi banyak kemungkinannya. Tapi.
Apa pun itu, umat Islam akan terus mengajarkan Islam yang memang salah satu cirinya sangat toleran.
Banyak kitab-kitab kuning kita itu disuruh disusun dalam masa prasalib ya.
Disusun pada saat ketika waktu itu umat Islam perang fisik dengan ya.
Dan ras yang begitu beragam. Tak jarang kolaborasi antar pihak yang berbeda.
Menghadirkan produk sosial budaya yang unggul. Keberagaman kemudian menjadi kekayaan sebagai potret keunggulan negeri kita. Namun di sisi lain, keberagaman juga memiliki
Faktanya, kemajemukan latar belakang masyarakat sering kali menimbulkan gesekan.
Atau konflik horizontal antar kelompok yang berbeda.
Hasil survei dari Pusat Pengkajian Islam dan Masyarakat Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta.
Menunjukkan pengaruh radikalisme menjalar ke berbagai sekolah dan universitas di tanah air.

menurut survei ini terdapat lima puluh satu persen yang menunjukkan
Persen dari kalangan siswa dan mahasiswa yang beragama Islam.
Memiliki opini intoleran terhadap aliran Islam minoritas.
Yang dipersepsikan berbeda dari mayoritas seperti Ahmadiyah dan juga Syiah.
Selain itu, 34,3% responden yang sama.
Tercatat memiliki opini intoleransi kepada kelompok agama lain.
Data intoleransi yang berkolerasi dengan pemahaman agama mendorong penelitian ini.
Mendalami sumber pengetahuan agama yang diperoleh masyarakat.
Hasilnya, lebih dari 84% responden mencari pengetahuan agama melalui internet.
Seperti blog, website, dan media sosial.
Padahal dari pendalaman yang dilakukan berbagai pihak.
Penyebaran isu yang bersifat intoleran belakangan ini juga dipengaruhi oleh peran media sosial.
Di satu sisi bisa mempermudah interaksi.
Tapi di sisi yang lain media sosial juga digunakan untuk menyebarluaskan ujaran kebencian.
Dan bahkan digunakan sebagai media untuk menyebarkan radikalisme.
Baik Polri maupun Badan Nasional Penanggulangan Terorisme sepakat bahwa intoleransi menjadi bibit hadirnya radikalisme dan terorisme.
Pemahaman ini kian memuncak seiring rentetan kasus teror.
Yang terjadi di beberapa gereja dan kantor polisi pada Mei 2018.
Sekali lagi kebinekaan kita diuji.
Namun aksi teror mendapat perlawanan di mana-mana.
Saya mengajak semua anggota masyarakat untuk bersama-sama.
Memerangi terorisme, memerangi radikalisme yang bertentangan dengan nilai-nilai agama.
Nilai-nilai luhur kita sebagai bangsa.
Semua kita pasti dan harus mengutuk sekeras-kerasnya kejadian ini.
Atas orang-orang yang tidak berdosa.
Tak hanya teror bom dan penyerangan aparat keamanan.
Pemerintah pun mensinyalir sejumlah tempat ibadah terpapar pemahaman radikal.
Bahkan 40 di antaranya berada di ibu kota negara.
Ya tentunya kita harus berikan pembinaan.
Kita tidak ingin memecah belah.
Kita tidak ingin menimbulkan keresahan di masyarakat.
Tapi ini menjadi PR buat kita.
Rentetan peristiwa kemanusiaan, konflik, hingga gangguan keamanan.
Setidaknya menyadarkan kita bahwa masih banyak pekerjaan rumah yang perlu kita lakukan.
Untuk memadamkan api intoleransi dalam sekam keberagaman.
Merajut ukhuwah antara kita yang berbeda adalah usaha merawat berkah kebinekaan.
Sebuah ikhtiar yang mengembalikan kita pada kefitrian.
Pendi Wijanarko, CNN Indonesia.
ketika kita berada di sekolah kita harus berpikir tentang kemampuan kita
Catatan bahwa radikalisme itu bibitnya ada ya.
Di kalangan akademik gitu ya.
Saya ingin mengutip salah satu manuskrip yang saya studi.
Kebetulan saya studinya manuskrip kuno ini.
Karangan Syekh Ibrahim Al-Qurani.
Itu menjelaskan bagaimana teks Al-Quran dan hadis.
Pertama harus ditegaskan itu.
Adalah pedoman kita semua memang.
Tidak ada keraguan.
Tapi ketika memahami.
Jangankan per surat, per ayat, per huruf saja.
Satu huruf itu.
Ada makna lahir, ada makna batin.
Nah, salah satu pemicu mengapa munculnya intoleransi.
Dan kemudian mengarah ke radikalisme itu.
Itu adalah pemahaman terhadap teks yang sangat harfiah.
Tidak terlalu melihat konteks begitu.
Kemudian ditambah dengan variabel-variabel yang lain.
Kalau variabel di kampus itu kan.
Terutama sekarang tentu saja untuk generasi milenial.
Jadi saya melihatnya begini.
Media sosial itu memungkinkan orang untuk berinteraksi.
Tapi belum saling mengenal sebetulnya.
jadi lita'a rofu nya itu tidak ada yang mengatakan itu adalah menjelaskan itu
itu tidak ada
Saya dengan Pak Kiai sudah mengenal misalnya.
Apalagi dengan Prof. Nasar itu guru saya gitu di UIN.
Itu kalaupun ada pernyataan beliau.
Yang mungkin ini saya tidak setuju.
Saya tidak langsung membulinya.
Tapi kalau di media sosial itu.
Langsung membuli tanpa tahu konteks.
Itu satu teks itu kemudian ditempatkan sendiri dalam konteks dirinya.
Apalagi dengan pengetahuan yang tidak baik gitu ya.
Nah, yang menarik dari penelitian PPIM.
Juga menggambarkan bahwa ternyata salah satu sumber yang tertinggi dari
Rujukan keberagamaan generasi milenial itu adalah.
Yang kedua itu guru.
Guru yang mengajarkan.
Guru yang dekat maksudnya.
Guru, ya guru khususnya dalam konteks penelitian itu.
Pendidikan Agama Islam.
Karena buku-buku yang beredar itu juga kita tahu dalam beberapa waktu sebelumnya.
Itu ada beberapa yang memang mungkin disusun, ditulis oleh.
Orang yang ya katakanlah mungkin belum komprehensif, belum matang.
Kira-kira begitu.
Tapi terlanjur tersebar.
Maka kemudian menimbulkan salah paham.
Saya kira begitu.
Prof Nasar, ini kan selain kita punya isu intoleransi.
Punya isu soal radikalisme.
Radikalisme sudah kelihatan jelas begitu ya.
Intoleransi untuk sebagian pihak masih dipertanyakan.
Apa benar kita intoleran dan lain sebagainya gitu ya.
Tapi juga kita punya isu soal agama sebagai instrumen.
Yang bukan sekedar instrumen transendental dan horizontal ya.
Tapi juga instrumen yang sifatnya lahiriah.
Menjadi populer kalau lebih Islam.
Dan kebangkitan populisme Islam itu.
Era-era sekarang ya, 1, 2 tahun, 2, 3 tahun terakhir ini.
Begitu menonjol begitu.
Prof Nasar memperhatikan itu juga?
Iya, kalau saya sih melihat dari sisi lain ya.
Mungkin mohon maaf kalau saya berbeda pendapat dengan kawan-kawan ya.
Seringkali orang mencurigai bahwa situasi kita sekarang ini seperti.
Hardliner itu makin membesar ya kan.
Saya harus membedakan antara peningkatan.
Dan pada sisi lain juga ada sesuatu.
Pembengkakan kualitas umat.
Umat Islam itu selalu berada pada posisi terpojok di.
Mulai zaman penjajahan Belanda, Jepang, ya, Orde Lama dan seterusnya.
Akses yang dimiliki umat Islam untuk mencapai jenjang pendidikan tinggi itu sangat terbatas.
Dalam era sekarang ini kan bebas.
Jadi santri yang biasanya terpojok hanya pada.
Universitas atau perguruan tinggi yang beragama Islam.
Nah, sekarang terbuka lebar, bahkan institusinya sendiri bisa menjadi universitas sekarang kan.
Bukan lagi institut, tapi sudah menjadi universal.
Nah, ini ada hasilnya.
Jadi semakin merdeka seseorang mencari ilmu pengetahuan.
Semakin merdeka seseorang mendalami ilmu keagamaannya.
Agamanya sendiri, tentu akan ada buahnya hasilnya.
Jadi buah daripada studi yang sangat mendalam ini.
Kesadaran religius yang sangat tinggi juga. Ya.
Tentu bukan hanya kesadaran knowledge-nya saja.
Tapi juga kesadaran praktisinya itu.
Jadi jangan mengidentikan bahwa.
Wah, itu sudah pakai jilbab.
Oh, itu kan sudah pakai rajin sholat puasa Senin Kamis.
Jangan diartikan itu fenomena garis keras meningkat.
Dunia Islam Indonesia ini makin hijau.
Saya ingin mengatakan bahwa justru yang banyak di dalam masyarakat kita ini.
Yang terjadi adalah pembengkakan kualitas umat.
Bukan penguatan kelompok radikal.
Kekuatan radikal itu secara statistik kita bisa lihat datanya di BNPT itu juga.
Sebetulnya kalaupun ada peningkatannya tidak signifikan.
Kesadaran religius seseorang itu sebagai akibat.
Adanya kesempatan, adanya peluang yang diberikan kepada siapa pun untuk mendalami.
Itu dua hal yang berbeda.
Karena selama ini.
Orang melihat kemudian orang semakin taat menjadi semakin intoleran.
Orang yang semakin taat menjadi semakin radikal.
Kalau saya melihat sesuatu hal yang berbeda.
Orang yang mendalami keagamaannya dalam suasana seperti ini.
Dia pada umumnya juga itu adalah anti terhadap terorisme.
Anti terhadap kelompok radikalisme ya kan.
Coba jangan dibandingkan bahwa orang yang memiliki kesadaran atribut keislaman itu.
Itu semuanya sama, adalah anti negara, ya kan?
Justru kita lihat sekarang.
Dia memprovokasikan, yang mempromosikan toleransi umat beragama itu.
Itu justru sekarang bukan hanya kelompoknya Jil ya.
Dulu kan Jul itu.
Sekarang malah jil itu malah agak mengecil sekarang.
Justru yang tampil ke permukaan ini adalah kesadaran yang diperoleh.
Kesadaran masif yang timbul daripada tadi itu.
Istilah saya itu pembengkakan kualitas umat ini.
Dan saya tidak khawatir.
Kalau pembengkakan kualitas umat ini kita pelihara.
Yang jadi masalah kelompok minoritas yang radikal ini.
Itu kalau kita berikan ruangan.
Itu nanti bisa mengkontaminasikan dirinya kepada lembaga dan apa pun yang ada di.
Nah, oleh karena itu saya minta kepada siapa pun aparat pemerintah dan keamanan juga.
Kita harus secara mikro melihat peta mapping mikro umat Islam ini.
Jangan mengeneralisir bahwa semua kelompok-kelompok yang memiliki kesadaran atribut itu adalah semuanya.
Sama adalah garis keras no.
Itu bisa keliru, sangat keliru.
Kita lihat bukan hanya di Indonesia fenomena.
Kita lihat di Turki.
Di Turki itu di mana-mana orang pakai jilbab.
Dulu kan nggak boleh kan.
Parlemen dulu itu kan ada tempat gantungnya itu.
Begitu mau rapat itu.
Anak sekolah nggak boleh pakai jilbab.
Nah sekarang ini.
Tapi apakah di sana itu makin meningkat kelompok radikalnya?
Jangan samakan antara.
Pembengkakan kualitas umat.
Sebagai bukti bahwa itu adalah meningkatnya fenomena garis keras.
Ini sangat berbeda.
Nah, tadi Anda bicara tentang
Dua fenomena yang berbeda berarti.
Nah, soal kampus.
Saya mohon izin teman-teman.
Kalau saya Pak Oman ya, mohon maaf ya.
Itu bukan saja kita perlukan pembaruan pemikiran dalam membaca teks.
Teks itu sendiri juga.
Mohon maaf saya katakan seperti ini.
Turas itu juga perlu kita tinjau ulang.
Banyak kitab-kitab kuning kita itu disuruh disusun dalam masa perang salib ya.
Disusun pada saat ketika waktu itu umat Islam perang fisik dengan ya.
Seperti Hulagu Khan dan sebagainya.
Di abad-abad pada waktu itu perang fisik ya.
Nah, sekarang kan eranya sangat berubah kan.
Kita hidup di dalam era yang sangat.
Sangat berbeda dengan masa-masa itu.
Tentu kita perlu fikih baru.
Tentu kita perlu fiksi Indonesia.
Dan tentu kita perlu cara pandang baru.
Reinterpretasi pemahaman kita terhadap Quran.
Bicara agama, bicara tentang kemanusiaan.
Hari-hari ini, Pak Yai, hari-hari ini yang kita lihat agama Islam misalnya kita apa namanya, straight to the point saja, lebih banyak wacananya soal politik. Pak Yai, hari-hari ini yang kita lihat agama Islam misalnya kita.
Lebih banyak wacananya soal politik.
Barangkali sekarang-sekarang ini. Ditambah lagi wacana soal radikalisme dan lain sebagainya.
Kemudian orang, ini Islam yang seperti inikah yang sebenarnya.
yang berbening yang yang sebenarnya
Ya bicara soal politik praktis dan lain sebagainya.
Kita tahu terakhir kan persaudaraan alumni 212.
Kemudian mengajukan nama, merekomendasi nama calon presiden dan wakil presiden.
Dan kembali timbul pro kontra terkait dengan itu.
Sama-sama kita ketahui bahwa Islam ini kan sebetulnya agama yang lengkap dan sempurna.
Tidak ada aspek kehidupan kecuali Islam mempunyai jawaban.
Mempunyai solusi tentang masalah itu. Nah.
Tentu saja yang paling penting kita harus membedakan seperti kata profesor tadi.
Bahwa ada teks suci, ada interpretasi, ya, ada penafsiran. Ya.
Kita harus membedakan itu.
Jadi kalau dari sisi konsep jelas sekali.
Tapi apakah dalam tataran politik praktis sekarang penerapannya itu
Sudah tepat, ini yang memerlukan kajian dan memerlukan arahan.
Di sinilah peran ulama seharusnya.
Para ulama lah yang perlu untuk selalu didengar, memberi arahan-arahan.
Tentang hal-hal yang seperti ini.
Agar tidak berbicara siapa pun ya.
Yang mau berbicara, yang mau berpendapat, memberi rekomendasi dan sebagainya.
Nah, sekaligus menyambung dengan yang disampaikan tadi oleh Prof. Oman.
Sekarang ini selain buku, medsos jadi rujukan.
Dan ini sangat berbahaya memang.
Kalau tidak ada arahan-arahan dari para ulama kita.
Sebab dahulu saja saya baca pendapat para ulama ini dahulu.
Apalagi kalau sekarang nih, man kana kita ustaduhu kitabuhu khata'uhu akthar.
Siapa yang menjadikan ya bukunya itu sebagai guru.
Artinya semata-mata pada membaca teks-teks interpretasi itu, tafsir itu.
Maka bisa lebih banyak salahnya daripada benarnya. Ya.
Nah, di sinilah pentingnya.
Kehadiran para ulama untuk memberikan arahan.
Dan kita tidak boleh berada di dua kutub ekstrim.
Ekstrim yang pertama, setiap kita berbicara tentang masalah sosial, politik,
Itu selalu dikatakan kenapa Islam mesti bawa ke situ? Ya.
Ini bukan wilayah Islam.
Ini masalah dunia.
Nah, ini juga keliru, tidak bisa.
Kutub ekstrim lain juga adalah jangan setiap orang gara-gara alasan Islam ini menjawab segala hal.
Memberi jawaban dan akhirnya memberikan ijtihad-ijtihad yang keliru.
Sebagian publik barangkali ya, nggak bisa mengeneralisir juga.
Sebagian publik merasa terganggu karena kalau kita bicara politik kan ada aparatusnya, namanya partai politik.
Kalau kita juga dalam perjalanan waktu kita melihat bagaimana partai-partai Islam muncul dan masih ada sampai sekarang.
Mengapa kemudian bikin partai politik saja kemudian berpolitik praktis?
Ketimbang menggunakan dalam tanda kutip apa namanya.
Pakaian yang bernama ulama itu untuk kemudian masuk ke dalam politik praktis.
Kalau boleh sedikit ini saya kaitkan dengan hasil ijtima ulama di Banjarmasin baru-baru ini ya.
Ijtima Ulama Majelis Fatwa MUI se-Indonesia.
Itu sudah dibahas. Ya.
Termasuk bagaimana berbicara politik di masjid.
Kalau yang dimaksud politik praktis itu memang harus dihindarkan.
Tapi kalau politik berbicara politik keumatan, politik kebangsaan.
Berbicara tentang kemaslahatan global ya.
Umat dan bangsa.
Itu sesuatu yang tentu saja dibenarkan.
Nah, ini yang hal-hal yang perlu kita pedomani.
Kita bicara soal kesan, persepsi.
Bahwa Islam itu intoleran.
Islam itu radikal.
Gitu ya. Itu semata-mata sekali lagi nih.
Apa namanya, tesisnya soal kekuasaan.
Tesis itu sengaja dibangun.
Sudah dibuktikan sebelumnya di tahun lalu.
Gerakan ini bisa ngumpulin jutaan orang.
Nah, hal ini kemudian mengkhawatirkan untuk kontes 2019.
Dihembuslah kemudian isu intoleransi.
Isu radikalisme dan lain sebagainya.
Yang kemudian membuat orang jadi takut sama Islam.
Dan takut
Mengaktualisasikan diri sebagai Islam.
Saya kira kalau apa yang terjadi pada tahun lalu di DKI.
Mungkin tidak bisa lepas juga kita lihat dalam konteks global.
Munculnya apa yang disebut populisme itu.
Mungkin kita bisa menyebut contoh, dua contohkan.
Brexit dan Trump gitu di Amerika.
Jadi populisme ini kan satu gagasan bagaimana perlawanan terhadap kekuasaan sebetulnya.
Mengatasnamakan rakyat tentu saja begitu.
Nah, itu sah atau tidak?
Sah di dalam iklim demokrasi. Dalam politik sah. Ya, itu.
Itu kan konsekuensi dari demokrasi.
Kita sudah punya komitmen bersama.
Menganut sistem demokrasi.
Makanya kemudian banyak keterbukaan-keterbukaan aspirasi.
Aspirasi yang muncul.
Nah, ketika rakyat punya aspirasi.
Yang berbeda dengan pihak kekuasaan.
Nah, tapi ada satu problem.
Ketika populisme itu kemudian dikaitkan dengan agama.
Tanpa kemudian pemahaman agama yang tadi itu.
Yang wasatiyah mungkin kalau boleh kita sebut ya.
Yang berangkat dari pemahaman agama yang tidak paripurna.
Saya melihat yang tadi disampaikan oleh Prof. Nasar misalnya.
Quran hadis itu udah qot'i itu. Final.
Yang belum final dan masih debatable, bukan debatable, masih interpretable.
Itu kan memang tafsir-tafsirnya.
Baik tafsir fikih maupun tafsir apa.
Nah, dalam konteks Indonesia.
Saya melihat ada satu missing link yang sangat besar.
Bahwa baik secara individual maupun secara struktural.
Itu khasanah tafsir-tafsir yang sifatnya kontekstual tadi itu.
Yang sudah kita hasilkan sejak abad ke.
Itu tidak banyak diserap.
Apalagi oleh generasi milenial.
Saya kalau ngasih kuliah di kampus ya.
Di pasca sarjana misalnya.
Saya sering bertanya.
Anda tahu tafsir apa?
Selalu menyebutkan ada tafsir Baidawi,
Tafsir Jalalain yang paling populer ya.
Tafsir Ibnu Kasir.
Tafsir Melayu pertama yang ditulis oleh ulama Indonesia.
Dalam konteks Indonesia itu apa?
Banyak yang tidak tahu judulnya.
Itu kan Turjuman Al-Mustafid.
Karangan Syekh Abdurrab Singkel misalnya.
Kemudian saya tanya lagi.
Hadis Melayu pertama, dan seterusnya.
Nah, fikih-fikih hasil ijtihad ulama di Indonesia.
Sejak masa lalu.
Masa kesultanan, masa kolonial.
Sampai sekarang Majelis Ulama Indonesia.
Itu lebih relevan dalam konteks Indonesia.
Saya ingin contohkan satu contoh.
Kiai Rifai Kalisalak misalnya.
Itu pada masa kolonial.
Pasangan suami istri yang dinikahkan oleh penghulu.
Tapi penghulunya diangkat oleh kaum kolonial.
Tidak sah nikahnya.
Itu dalam fikih Fathul Wahab.
Dalam apa pun tidak ada.
Yang namanya sudah dinikahkan.
Ada pengantin mempelai.
Ada ini kan sah kan.
Tapi karena konteksnya melawan kekuasaan.
Yang sampai sekarang kan masih ada.
Hasanahnya masih ada.
Sayangnya kitab-kitab hasil interpretasi itu.
Itu tidak banyak.
Bahkan nyaris tidak ada di dalam kurikulum.
Pun madrasah gitu ya.
Nah, itu yang belum masuk.
Wawasan tentang kekayaan.
Jadi nggak balance.
Konsep Islam wasatiyah itu kan.
Islam moderat itu mestinya balance tadi.
Kita tidak setuju.
Setiap ada orang yang berjenggot.
Kemudian dianggap sebagai.
Atau celananya cingkrang. Itu.
Itu sama sekali tidak balance.
Konsep wasatiyah itu harus balance.
Yang kedua adil.
Kalau itu tidak terjadi.
Tidak ada tasamuh.
Tidak ada toleransi.
Kalau kita belajar fiksinya duluan.
Itu sudah terstruktur dalam alam bawah sadar kita.
Akhirnya sepertinya fikih yang menghakimi tauhid.
Lalu apa yang harus kita tempuh, Prof?
Baiknya soal ini?
Kita ini kan umat yang paling banyak nih di Indonesia.
Harusnya memberikan warna.
Istilahnya gitu, gitu kan.
Apa yang harus kita lakukan?
Ya kalau saya sih.
Kita perlu juga menggugat metodologi pembelajaran agama kita ini.
Di samping tadi menggugat teks itu ya.
Tapi hati-hati menggugat di sini bukan.
Jangan diartikan seolah-olah kita mau revolusioner juga.
Jadi saya kira ulama itu kan sangat dekat dengan istilah.
Kan ada qaulul qadim.
Jadi jangan dianggap ini sesuatu yang berbau bau Marxis gitu ya.
Ini kok memperhadap-hadapkan ada tesa, antitesa.
Sangat Hegelian gitu ya. Yang ya.
Yang saya maksudkan metodologi begini.
Ada hal yang berbeda antara tradisi Indonesia.
Saya nggak tahu apakah ini kecelakaan sejarah atau bagaimana ya.
Di Indonesia ini kita lihat dalam buku-buku.
Orang Indonesia itu belajar Islam itu mulai dari, kebanyakan mulai dari fikih.
Jadi kita seperti mempelajari sebuah batang.
Mulai dari belajar dari daunnya, rantingnya, tangkainya, baru masuk ke batangnya, akarnya.
Padahal Al-Quran yang pertama kali Tuhan turunkan itu adalah ayat-ayat Makkiyah.
Yang substansinya itu makia itu.

Pangkalan pendaratannya dulu yang kita bangun di Mekah itu, setelah pangkalan pendaratannya kuat itu, ya legalitas hukum-hukum rukun Islam itu landing gitu kan.
Nah, kalau kita belajar fikihnya duluan, itu sudah terstruktur dalam alam bawah sadar kita.
Akhirnya sepertinya fikih yang menghakimi tauhid.
Fikih menghakimi tasawuf.
Fikih menghakimi akhlak.
Pokoknya semua yang berbeda dengan mazhab.
semua yang berbeda dengan masyarakat kita
Semua yang berbeda dengan apa yang aku anut itu bid'ah.
Semua yang berbeda dengan apa yang aku pahami adalah musyrik.
Padahal yang mereka jadikan referensi itu fiksi.
Fikih tidak bisa menghakimi tauhid.
Tauhidlah yang harus menentukan fikih.
Kan itu kan dasarnya.
Nah, ini ada satu persoalan metodologi.
Jadi radikalisme intoleransi itu munculnya adalah karena yang diajarkan kepanjangan dari akar sebenarnya.
Bukan akarnya itu sendiri.
Mungkin itu sederhananya ya.
Tetapi jawabannya tidak sesederhana itu ya.
Perlu kontemplasi awal ya.
Ini saya pernah menyampaikan juga ke Pak Menteri Agama.
Kurikulum kita juga ya.
Saya melihat bahwa metodologi pembelajaran Islam yang ditampilkan dalam kurikulum kita itu.
Itu kan masih heavy-nya itu pendekatan awalnya itu kepada anak-anak kita itu adalah fikih.
Kalau orang disusupi, apa disuguhi fikih sejak dini.
Jangankan antar umat beragama.
Antar mazhab saja bisa saling menyalahkan.
Jadi ego-ego spiritualnya itu tertancap di sini.
Padahal yang kita butuhkan adalah seperti bagaimana Rasulullah SAW itu menanamkan ajaran kemanusiaan.
Kalau kita tanamkan humanity is on the one ya.
Kemanusiaan ini sebetulnya sejatinya hanya satu.
Ada memang perbedaan-perbedaannya.
Tetapi itu sebetulnya perbedaannya tidak terlalu jauh berbeda.
Kalau kita mau belajar pada substansi setiap agama.
Semua agama itu mengajarkan adalah bagaimana memanusiakan manusia itu sendiri.
Tentu ada distingsinya antara Islam dengan agama-agama yang lainnya kan.
Dalam distingsi itu lakum dinukum waliyadin.
Islam juga berkeras itu.
Asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum.
Tidak toleransi lembek gitu kan.
Setuju yes man-nya gitu, enggak.
Islam itu juga jangan lembek-lembek gitu.
Itu bukan toleransi.
Toleransi bukan berarti mengorbankan prinsipnya sendiri untuk menerima sebuah kenyataan kebersamaan.
Itu bukan toleransi.
Toleransi itu ya bagaimana membiasakan diri untuk hidup dalam sebuah perbedaan.
Bukan menyatukan semua ya.
Memaksakan persatuan ya kan.
Memaksakan persatuan itu bukan toleransi.
Tapi bagaimana membiasakan diri kita itu untuk hidup di dalam sebuah perbedaan.
Nah, ini yang lebih penting.
Bukan bagaimana bersatu.
Tapi bagaimana membiasakan diri hidup dalam sebuah keberagaman.
Konotasinya sangat lain.
Bagaimana menjadi satu.
Atau bagaimana membiasakan diri kita hidup dalam sebuah perbedaan.
Yang selalu aneh buat saya adalah sebelum-sebelum ini nih.
Mungkin sebelum 2014 gitu ya.
Bahkan setelah sebelum 2000.
Kita nggak pernah punya masalah itu.
Ya, ada sporadis.
Sebelumnya juga ada kejadian di Poso di.
Sporadis dan lokal sifatnya.
Sekarang ini kesannya kok soal toleransi itu jadi isu yang menasional akhirnya.
Kalau saya kok melihatnya itu triggernya terutama memang ya politik ya.
Terutama dalam konteks di Jakarta mungkin 2016 ya.
Bagaimanapun apa yang tadi saya sebut misal populisme itu.
Populisme kan memang akan tumbuh di negara demokrasi.
Tidak akan tumbuh kalau itu otoriter. Negara otoriter. Ya.
Nah, tapi ketika itu kemudian berjalin berkelindan dengan gesekan politik.
Itu yang harus kita punya komitmen bersama untuk hati-hati.
Karena bisa menimbulkan militanisme.
Yang menimbulkan intoleran dalam pengertian politik juga kadang-kadang.
Bukan soal keagamaan.
Sama seperti wacana ini, Ustadz.
Membenturkan antara Pancasila dan mereka.
Bukan mereka ya, artinya tidak disebutkan Islam.
Berarti di seberang sana.
Nggak toleran berarti.
tidak toleran berarti
Misalnya saya Pancasila dan saya Indonesia.
Berarti di seberang sana.
Nggak toleran berarti.
Islam itu tidak Indonesia.
Islam itu kembali lagi ke Piagam Jakarta.
Yang mengharuskan adanya lima kata di pasal pertama dan kemudian balik-balik ke situ lagi tuh akhirnya.
Kalau kita lihat sebetulnya ini ada orang-orang tertentu saja, ya. Tapi bisa saja dia mempunyai media atau jaringan.
Yang tiba-tiba dengan mudah menembakkan peluru itu. Sehingga orang yang protes, orang yang memunculkan suara.
Yang memang boleh di alam demokrasi ini tiba-tiba dianggap tidak toleran, tidak menjaga keberagaman.
Tidak mencintai NKRI, tidak menghargai Bhinneka ya. Ini sebetulnya hal yang kita sudah lihat.
Dan terbukti sejak dari awal upaya-upaya untuk mewujudkan demokrasi yang sesungguhnya di Jakarta.
Oleh katakanlah para ulama ya, dengan.
Satu inspirasi dari Al-Quran dan itu sah.
Sah di negeri ini kan demokrasi itu.
Memilih sah, memilih siapa?
Dengan dasar apa kan begitu.
Selama tidak melanggar undang-undang.
Dan tidak mencederai orang lain. Ya. Nah,
Sejak ada ini.
Lalu kemudian ada.
Adanya persaingan itu.
Dan yang paling menarik catatan dari.
Kang Oman tadi bahwa sebagian besar Muslim.
Begini, sebetulnya ini bukan dari saya ilustrasi.
Ini karena saya sering dengar Pak.
Pak Lukman itu suka, Pak Lukman Hakim.
Saifuddin, Pak Menteri Agama itu sering menggambarkan.
Begini, konteksnya itu.
Konteks keberagaman di Indonesia itu.
Mungkin seperti layar putih gitu.
Tiba-tiba ada satu titik hitam.
Di tengah. Nah, mata orang itu.
Lebih ketika melihat itu.
Layar putihnya dilupakan.
Hanya titik tengahnya saja yang ada.
Mungkin kasus baik per kasus yang.
Intoleran begitu ya. Nah, jadi.
Sebetulnya kalau melihat lagi-lagi.
Survei yang di UIN itu.
Di PPY misalnya.
NKRI dan seterusnya begitu ya.
Nah, jadi kalau menurut saya.
Saya sebetulnya ingin.
Juga merespon pertanyaan tadi, lalu solusinya.
Begini, yang pertama secara kognitif.
Kita memang harus terus-menerus mengkampanyekan.
Keagamaan yang lebih.
Komprehensif, yang lebih.
Wasatiyah begitu ya, tidak ekstrim.
Ke kiri, tidak ekstrim ke kanan.
Ayo kita sama-sama merapat mencari titik temu.
Itu yang pertama. Jadi nggak ada Islam yang
Pancasila, Islam bukan Pancasila.
Harus berimbang dan juga.
Harus adil begitu ya.
Itu yang pertama secara kognitif, baik di
Melihat apa yang dilakukan oleh.
Karena saya di Kementerian Agama.
Saya melihat secara struktural.
Itu juga harus ada yang dilakukan.
Pada buku-buku agama.
Misalnya, review ulang buku-buku agama.
Itu yang sedang dilakukan di misalnya.
Di Puslitbang Lektur Keagamaan sekarang.
Gitu ya, di review. Kemudian.
Pengayaan buku-buku yang
Memang lebih mencerminkan.
Apa yang kita inginkan visi visinya.
Jadi gabungan antara
Secara kognitif kita bersama-sama.
Menyuarakan tentang Islam.
Wasatiyah, Islam yang moderat itu.
Kemudian secara struktural.
Harus disiapkan. Nah, yang bisa
Menyiapkan infrastruktur itu kan institusi.
Bukan hanya Kementerian Agama saja.
Ada MUI juga.
Gitu kan, ada yang lain-lain juga.
Tentunya MUI punya konsep menyelesaikan.
Masalah ini lebih ke akarnya.
Makro, lebih maksimal.
Itu dengan dialog nasional. Saya masih
Ingat persis waktu ketua.
Umum MUI, Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Menyampaikan masalah ini.
Di depan Pak Presiden, Pak Jokowi.
Dan juga kepada.
Tokoh-tokoh yang dianggap misalnya.
Dalam tanda petik tokoh-tokoh yang.
Umat Islam. Kira-kira seperti itu di Jakarta.
Seperti misalnya Habib Rizieq dan sebagainya.
Dan itu disepakati dialog nasional. Tapi sayang.
Sampai hari ini belum terwujud, iya.
Sebab saya melihat Pak Sekjen kemarin bilang masalahnya di budget ya.
Nah, misalnya nih di zaman
Sebelum kemerdekaan dan Orde Lama.
Yang dibuat itu. Diambil yang ya.
Sisi duduk bersama.
Insya Allah bisa selesai. Sampai sekarang belum ada itu, Mas.
Prof, barangkali terakhir.
Apa yang harus
Apa yang harus pertama, apa yang harus kita
Syukuri sebagai bangsa di.
Dan apa yang harus kita lakukan sebagai
Bangsa ke depan untuk memaknai.
Pertama, saya masih tetap pada
Pernyataan saya tadi yang pertama bahwa.
Kita jangan terlalu resah.
Seolah-olah Indonesia ini.
Akan kiamat dengan hadirnya kelompok-kelompok.
Radikal, apalagi dengan.
Melihat itu tidak sampai.
Sejauh itu. Negeri kita.
Insya Allah ini kalau kita bisa berbangga.
Bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala ya.
Sampai hari ini.
Kita bisa melihat sudah berapa tahun terakhir ini.
Adakan survei itu kan.
Negara yang paling menikmati bulan suci.
Ramadan itu adalah Indonesia.
Lain ya. Sungguh pun mereka itu.
Menggunakan merek negara Islam.
Pergi ke masjid tarwih, pulang mayat.
Bom dan sebagainya.
Kita dari Bandung.
Dari Bogor datang ke Istiqlal di sini.
Nggak ada yang ngawal. Iktikaf di sini.
Alhamdulillah nggak ada kajian apa-apa.
Jadi apa sih?
Sesungguhnya kita perlu persoalkan.
Seolah-olah kita di sini besok Indonesia.
Mau kiamat kalau kita baca media kita sendiri.
Nah, kalau kita baca media luar negeri.
Kita, saya nggak tahu, mungkin saya salah baca.
Atau tidak membaca.
Universal. Saya itu.
Seperti bangga ya sebagai orang Indonesia.
Kalau kita keluar negeri.
Baik itu di barat maupun di Timur Tengah.
Seolah-olah itu Indonesia itu adalah kiblat peradaban.
Dunia Islam. Negara.
Paling aman, negara pertumbuhan.
Ekonominya jauh melesat melampaui.
Negara-negara mayoritas Islam yang lain.
Kemudian juga dari tingkat.
Pencapaian prestasi intelektual.
Dan sebagainya. Kita.
Saya baru-baru dari Senegal ya.
Itu di khutbahnya itu.
Karena mungkin dia tahu kita datang.
Terjemahkan ke dalam bahasa Inggris.
Kita harus berbangga karena.
Punya Indonesia sudah mengekspor.
Pesawat terbang menyebut nama Pak Habibie kan.
Besar memitoskan Indonesia.
Seperti setara dengan Jepang.
Setara dengan Cina, setara.
Memang hanya tiga negara.
G20 kan, Indonesia, Turki, dan Saudi Arabia.
Jadi di luar negeri itu.
Mereka memandang Indonesia atau media-media asing.
Itu melihat Indonesia itu.
Dunia Islam masa depan ya kan.
Tapi kalau kita baca koran kita sendiri.
Loh, kok negara kita kayak gini ya kan?
Kita harus membaca koran luar juga.
Di samping membaca Twitter dalam negeri kita.
Celakanya kalau masyarakat kita.
Nggak pernah baca media-media asing.
Bagaimana orang luar memandang Indonesia.
Hanya dipengapkan oleh.
Informasi internal yang seperti tadi.
Itu tersedot energinya tuh.
Energi yang tersedot bagaimana bisa menciptakan prestasi.
Kita kan yang penting.
Buat kita ini juga sekaligus menghindu.
Menghimbau kepada dunia media kita.
Atau medsos ataupun media-media.
Format seperti TV kita ya.
Mari kita juga jangan melupakan.
Bagaimana membesarkan optimisme.
Masyarakat kita juga.
Jangan kita asyik dengan satu fokus.
Kita melupakan bahwa bangsa ini perlu.
Kita bicara tentang Islam, kita jangan bicara.
Kita perlu juga mengangkat maqasid.
Syariah Islam itu sebetulnya seperti apa sih?
Jadi jangan sampai kita asik.
Bicara tentang satu hal yang kecil.
Tapi lupa bahwa frameworknya itu.
Kita apa yang hendak capai. Nah, saya ingin kita.
Membaca dari luar, membaca dari dalam.
Itu pasti akan ada sinergi.
Dan itu yang akan melahirkan prestasi.
Ya, sinergi itu akan melahirkan.
Energy. Saya kira itu.
Baik. Terima kasih Bapak.
Mengucapkan selamat Idul Fitri boleh? Silakan. Ya.
Kepada seluruh pemirsa.
CNN, kami ucapkan selamat Idul Fitri.
semoga kita semua diterima oleh allah
Semoga kita semua diterima oleh Allah.
Taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga kita berjumpa bulan Ramadan akan Amin.
Perbincangan kami ini.
Bisa memberikan hikmah.
Dan inspirasi buat Anda.
Dan bisa memberikan jawaban.
Atas semua pertanyaan dan ragu yang
Muncul barangkali di kepala.
Sebagian kita soal.
Islam yang selalu didekatkan.
Dengan radikalisme dan intoleransi.
Sampai di sini AFD Now.
Kita jumpa minggu depan. Sampai jumpa.